Tin, Tin bangun, Tin. Tin, Tin, lu nggak apa-apa kan?
Kayaknya perasaan gue kagak enak ya.
Bodoh ah, tahan-tahan dikit.
Ah, gua kagak mau ngepet di depan ah.
Mendingan di belakang aja dah.
Wah, malah perut mules lagi.
Ade aja dah.
Mendingan gua gasak aja dah sekalian tuh brankas.
Daripada gue disalahin si Poncol Ongok.
Gue juga kagak ngerti lagi tuh surat-surat berharga apaan sih.
Katanya Bond, Bond, James Bond.

eh lu pake muka buat apa nih
Rangkas Bitung. Bukan nih, kalau itu mah.
wow ngelihat situ
Gawat juga nih.
Wah, apa boleh buat dah.
Kayak nebak nomor judi nih terpaksa.
Bilang, brankas-brankas kan?
Neng Salma, ini jejaknya.
Kalau begitu dia pasti ngepet di belakang.
Kita ke belakang yuk.
Ada si Imas lagi.
Bisa ketangkep basah nih gue.
Masa udah 17 nomor masih kagak bisa?
Jangan, jangan. Gue lagi benerin brankas nih, brankas gue. Bohong.
Ini brankas punya Tuan Freddy.
Ah, bukan ini punya gue, bener serius.
Akhirnya kamu ketangkap juga, Titin.
Bukan, saya bukan pabrik karet. Saya bukan.
Gue.
Siapa dia?
Ini orang yang mencuri.
laki laki ini adalah suami dari perempuan yang hebat ini tuan
Seekor babi. Ya, tapi inilah kenyataannya, Tuan. Laki-laki ini adalah suami dari perempuan yang ngepet ini, Tuan. Selamat malam, Tuan Freddy.
Saya mencari menantu dan anak saya.
Oh, nampaknya di sini lagi ada pertunjukan sulap, Tuan Freddy.
Ya, ini dia satu fenomena luar biasa.
Dia mengaku sebagai suami dari seekor babi.
Oh, nampaknya Tuan telah membayar mahal dengan pertunjukan ini, Tuan.
Ya, jangan begitu, Tuan Karjo.
Brankas-brankas itu memang milik saya yang telah dicuri babi ngepet.
gak ada babi nyepet pak
ada jenis babi yang berangkas berangkas itu memang milik saya
Iya, Pak. Ini adalah kenyataannya, Pak.
Pak Karjo boleh tidak percaya dengan saya, tapi inilah kenyataannya, Pak.
Laki-laki ini adalah suami dari perempuan yang ngepet ini, Pak.
Pak, itu juga bini ayah, Pak. Jadi dua-duanya emang bini ayah.
Saya emang doyan poligami, Pak.
Bukan Pak Karjo, saya bukan istrinya, Pak.
Ya, kalau begitu jelas ini suatu komplotan, Tuan.
Iya, Pak. Iya benar.
Banget. Dia.
Emang nyuruh kita, kalau kagak mau kita mau disihir terus jadi babi seterusnya tuh, Pe.
Nah, Tuan Freddy, jelas ini suatu komplotan oleh dukun perempuan ini.
Iya, betul Pak, betul.
Ini emang komplotan sama pertunjukan sirkus. Bukan saya.
Tidak.
Rupanya ada orang yang bisa merontokkan ilmu babi ngepet muridku, Dharma.
Aku Raja Babi tidak terima muridku dipecundangi.
Akan kubunuh dia.
Untung kita selamat.
Coba kalau kagak udah jadi dodol kita.

Din, bangun, Din.
Tin, Tin, lu nggak apa-apa kan?
Lu cerita dong, kenapa, kenapa?
Aduh, panas, panas banget, Bang.
Lu jadi babi ngepet kagak, jadi nenek sihir kagak.
Jadi manusia poncolongok aja lo tetep.
Mau coba lagi?
Kagak.
Berarti bener nih.
Kalau lo udah kagak bisa lagi jadi babi ngepet.
Berarti kita melarat dong, Bang.
Lu mulut lu.
Jangan nyorocos aja kayak petasan.
Sampai nyoroeng kayak klakson truk.
Gue juga lagi mikir nih, lagi nyari akal.
Gue dapet akal. Tenang aja.
Itu alap-alap.
Bakal gue kejar sampai ke ujung dunia sekalipun.
Gua suruh dia ngembaliin ilmu babi ngepet lo lagi.
Repot-repot amat sih, Bang.
Sama Raja Babi yang jelek dan botak itu?
Terus kita sediain tumbal deh.
Lu ngomong enak aja kayak ngunyah dodol.
Eh, siapa lagi yang lo mau jadiin tumbal?
Anjingnya si bule.